Sebuah video amatir merekam kejadian detik-detik ketika kereta api Argo Wilis jurusan Bandung, Surabaya.
Menyerempet kereta api Argo Semeru jurusan Surabaya-Bandung yang anjlok di kilometer 500.
Pendukuhan Kelimenur Kulon Progo, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Penumpang kedua rangkaian kereta yang panik akhirnya berhamburan mencoba menyelamatkan diri dan keluar dari gerbong.
Para penumpang sempat merasakan benturan yang keras sebelum kereta yang mereka tumpangi anjlok dan menyerempet.
Sementara itu, gerbong rangkaian kereta api Argo Semeru keluar dari jalur dan miring.
Sedangkan satu gerbong dari rangkaian kereta api Argo Wilis mengalami kemiringan, namun tak sampai keluar dari jalur.
Ya awalnya pada panik ya Mas ya, tapi karena ada dari pihak.
Staf KAI untuk menenangkan, karena kalau kita panik nanti kereta yang dari sini kita ke banting ke kanan, betul. Kebalik lagi.
Kalau dari gerbong saya nggak ada kedengaran suara keras, tapi dari gerbong lain udah langsung suruh pindah.
Akibat kecelakaan kereta Argo Semeru, sejumlah penumpang menumpuk di stasiun.
Seperti suasana di Stasiun Tugu Yogyakarta pada Selasa sore, setelah insiden anjloknya KA Argo Semeru di Kulon Progo.
Sejumlah jadwal perjalanan kereta api dari Stasiun Tugu Yogyakarta.
Menuju ke arah barat seperti tujuan Jakarta, Bandung, Kutoarjo, dan Purwokerto menjadi terganggu.
Dan beberapa perjalanan kereta api dibatalkan.
Calon penumpang kereta api mengeluh dan harus menunggu sampai 4 jam lebih.
Karena proses evakuasi kereta api masih terus berlangsung.
Ya jelas perjalanannya terganggu, cuma karena refundnya juga.
Kan tadi kan udah nunggu lama, hampir 4
Jam. Terus refundnya juga antri.
Jadi agak menyulitkan juga sih kalau harus antri.
Sementara proses evakuasi rangkaian gerbong kereta api Argo Semeru yang anjlok di Kulon Progo.
Daerah Istimewa Yogyakarta belum rampung hingga Selasa malam.
Sedianya proses evakuasi ditarget bisa membuka satu lajur pada pukul 9 malam.
Kereta kren masih dikerahkan untuk melakukan evakuasi terhadap rangkaian gerbong kereta api Argo Semeru.
Tujuan Surabaya Jakarta yang anjlok di perlintasan kereta api Petak Sentolo.
yag petekai mengklaim kereta api yang berlalu di jawa tenggara untuk menjelaskan kereta api yang berlalu di jawa tenggara
Kereta api Argo Semeru dalam kondisi baik sebelum diberangkatkan.
Bisa dipastikan sekarang atau belum bisa diutarakan sekarang.
Tentu butuh pengusutan yang lebih lanjut.
Karena kereta api Argo Semeru berangkat dari stasiun awal.
Dan lepas stasiun Yogyakarta pun kondisi normal.
Dan jalur juga normal, tidak ada masalah.
Setidaknya ada 9 gerbong yang anjlok dan harus dievakuasi.
Rangkaian itu terdiri dari 8 gerbong eksekutif.
Dan satu gerbong kompartemen yang baru saja diluncurkan belum lama ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.